Hari ini, 12 Mei 2023 menjadi peringatan 25 tahun tragedi berdarah di Universitas Trisakti, Jakarta.
Peristiwa penembakan terhadap mahasiswa Trisakti yang melakukan demonstrasi menuntut Presiden Soeharto turun dari kursi jabatannya yang telah dikuasai selama 32 tahun.
Empat orang mahasiswa tewas dan puluhan mahasiswa Trisakti lainnya menderita luka-luka.
Mereka yang tewas adalah Elang Mulia Lesmana, Heri Hertanto, Hafidin Royan, dan Hendriawan Sie.
Mereka tewas tertembak peluru aparat di dalam kampus.
Seperti pada tahun-tahun sebelumnya, setiap tanggal 12 Mei, pihak Universitas Trisakti mengadakan peringatan mengenang peristiwa 12 Mei di Monumen Tragedi Trisakti.
Dengan mengadakan upacara, tabur bunga, napak tilas, hingga pameran foto dan poster berkaitan dengan tragedi 12 Mei.
Kadarsyah Suryadi, Rektor Universitas Trisakti, berharap peringatan yang dilaksanakan setiap tahun ini dapat meningkatkan daya juang generasi muda dalam memasuki era Indonesia Emas.
Tradisi dari tahun ke tahun sampai kapan pun, ini peringatan ini karena penting untuk menanamkan semangat berjuang kepada generasi muda.
Apalagi sekarang kita mau masuk era Indonesia Emas 2045.
Maka ini juga dalam rangka mempersiapkan generasi pemimpin masa depan supaya mereka punya daya juang.
Sementara itu, pihak keluarga korban tewas berharap agar keadilan segera menghampiri mereka. Walaupun mereka pesimistis karena menurut mereka kasus ini berjalan di tempat.
Ya, tetap aja berharap, berharap pemerintah memberi.
Ini apa, menyelesaikan kasusnya.
Sampai sekarang kan belum di, masih apa ya, di tengah-tengah gitulah.
Di sini diproses tapi nggak ada ujungnya gitu.
Kami masih berharap kan ke sana. Ya namanya pengorbanan itu kan untuk negara, bukan untuk diri pribadinya.
Dari tahun ke tahun, alhamdulillah ya, maksudnya peringatan itu tetap ada gitu ya. Sebenarnya.
Untuk mengingatkan kita gitu, semangat reformasi tetap harus tetap ada.
Harapan kita, keluarga mungkin kasus ini bisa dijadikan apa ya istilahnya, jangan terulang lagi lah.
Tapi secara hukum sih kan sampai sekarang juga belum bisa terrealisasi.
Jadi mungkin harapan saya cuman ya semangat reformasi jangan sampai hilang lah.
Hingga saat ini perjalanan kasus tragedi Trisakti.
Pihak-pihak yang semestinya bertanggung jawab atas tewasnya empat mahasiswa.
Yang menjadi korban gerakan reformasi yang menumbangkan rezim Soeharto.
Belum juga diadili.
Termasuk pejabat TNI yang diduga ikut terlibat dalam kasus pelanggaran HAM berat.
Jimmy Chandra, Indra Hadi, Jakarta.